Kalimantan saat ini menjadi kandidat terkuat.
Salah satunya pemerintah Provinsi Kalimantan Timur.
Mengatasi keterbatasan tersebut, pemerintah kian serius mengkaji rencana pemindahan ibu kota.
Jadi sekali lagi kita ingin kita berpikir visioner untuk kemajuan negara ini.
kembali ke komunisium pemindahkan ibu kota negara
Presiden Joko Widodo kembali menegaskan komitmen memindahkan ibu kota Indonesia.
Yang direncanakan dipindahkan dari Jakarta ke Kalimantan.
Presiden merencanakan akan mengumumkan ibu kota Indonesia yang baru pada Agustus 2019.
Presiden Joko Widodo mengakui ibu kota negara Republik Indonesia.
Akan dipindah dari Jakarta ke salah satu tempat di Pulau Kalimantan.
Namun Presiden belum memutuskan provinsi mana di Kalimantan yang akan menjadi ibu kota negara.
Pemindahan ibu kota dari Jakarta ke Kalimantan setidaknya akan memakan anggaran yang besar.
Diperkirakan mencapai 466 triliun rupiah yang bersumber dari APBN, BUMN, dan pihak swasta.
Saat ini rencana itu masih dikaji, termasuk dari segi kebencanaan, ekonomi, sosial politik, hingga pertahanan keamanan. Memang dari dulu sudah saya sampaikan, pindah ke Kalimantan. Nah, Kalimantannya yang Kalimantan mana?
ibu kota indonesia itu masih dikaji termasuk dari segi kebencanaan ekonomi sosial politik hingga pertahanan keamanan
Apalagi keekonomian, kajian mengenai demografinya, masalah sosial politiknya, pertahanan keamanan, semuanya.
Karena memang harus komplit. Kita tidak ingin tergesa-gesa. Bupati kali ya?
Dan merespon rencana pemindahan ibu kota dari Jakarta ke Kalimantan,
Politikus Partai Gerindra Andre Rosiade membuat surat terbuka kepada Presiden Joko Widodo.
dalam surat terbukanya ibu kota indonesia akan memulai pemindahan ibu kota indonesia ke kalimantan
Dana yang akan digunakan pemerintah untuk merealisasikan rencana pemindahan ibu kota.
Menurut Andre, APBN kita tidak cukup untuk menanggung rencana pembangunan ibu kota baru yang diprediksi menelan biaya sekitar 466 triliun rupiah.
Ya, sebenarnya seberapa mendesak pemindahan ibu kota ini?
Apakah kemudian kebijakan ini sudah sesuai dengan kebutuhan dan
apakah kebijakan ini sudah sesuai dengan kebijakan

Melihat bahwa sebenarnya presiden ini punya tujuan yang baik. Lalu kita bisa lihat sejarah dunia ada 50 negara yang sudah melakukan pemindahan ibu kota.
Jadi pemindahan ibu kota ini hal yang lumrah dan biasa saja.
Ada 50 negara yang sudah melakukan.
Ada yang berhasil maupun tidak.
Oke, kalau di Jakarta ke Kalimantan bagaimana?
Ini kan saya tidak ingin nyinyir, tapi ingin bertanya dengan presiden.
Melihat kondisi ekonomi kita yang lagi gonjang ganjing, PHK di mana mana, krisis global yang kita hadapi.
Saya bertanya ke presiden.
Karena saya melihat ada empat asumsi sumber dana untuk pembiayaan.
Pertama, dengan 466 triliun ini kan butuh dana besar. APBN tentu tidak cukup.
Kalau APBN tidak cukup lalu dibutuhkan untuk pembangunan, tentu kita akan bikin surat utang negara.
Yang kedua.
Mungkin saja ada penugasan dari BUMN karya yang ditugaskan oleh pemerintah untuk melakukan pembangunan. Nah,
Karena ini proyek tidak komersial, takut saya terjadi mismatch.
Kalau mismatch otomatis BUMN kita gagal bayar, nanti bisa default utangnya.
Yang ketiga, saya melihat skenario yang ketiga adalah kita melakukan tukar guling.
Aset-aset pemerintah di Jakarta.
Itu akan dijual?
Bisa dijual, ditukar guling.
Nilainya cukup besar loh bang.
Iya, tapi ini kan gedung-gedung tua.
Berapa sih nilai, apakah cukup membiayai semuanya?
Dan ini lagi tren terjadi di berbagai negara.
Seperti Sri Lanka maupun Nigeria serta negara negara Afrika lainnya.
Bahwa masuknya tangan Tiongkok ke Indonesia.
Mereka yang bawa uang, mereka bawa tenaga kerja asing.
Itu dari mana itu?
Itu persepsi Anda apa memang kemudian arahnya? Ini analisis
Ada empat skenario yang bisa dipakai oleh negara untuk memindahkan ibu kota.
Nah, yang keempat ini yang paling saya khawatirkan.
Kalau Tiongkok masuk, dia bawa uang, pasti dia bawa tenaga kerja asing.
Lalu dia bawa mesin, semen, bahan baku, baja bisa dari mereka.
Lalu kita dapat apa?
Apalagi kalau keterlibatan mereka besar.
Bisa saja nanti ini membahayakan. Itu dalam
itu dalam hal hal infrastrukturnya maksudnya ya
Ya, itu yang saya takut.
Nah, saya tidak ingin nyinyir.
Karena saya memaklumi bahwa tujuan Pak Jokowi ini baik.
Nah, tinggal bagaimana ke depan presiden.
Harus mempersiapkan perencanaan yang matang.
Jadi kita tidak bisa begitu mendadak.
Perencanaannya harus matang.
Pertama tentu harus ada undang-undangnya.
Sekarang kan payung hukumnya belum ada.
Harus ada undang-undang ibu kota negara yang baru.
Karena daerah khusus ibu kota DKI tentu harus dicabut ya Pak Nusirwan.
Tidak mungkin lagi DKI menjadi daerah khusus ibu kota.
Undang-undang barunya harus dibentuk.
Lalu belum lagi aturan hukum yang melindungi Ruslah.
Jangan sampai nanti kita menjual aset negara.
Orang yang menjual itu akhirnya masuk KPK semua. Ini kan harus dilindungi. Oke, jadi kajiannya harus lebih dimatangkan sebetulnya. kajiannya harus komprehensif, harus ada payung hukumnya. Lalu setelah payung hukumnya jelas, lalu barulah kita masuk ke kajian teknis soal pembiayaan. Oke, nanti saya tanyakan ke Mas Nusirwan soal. Jadi saya tidak nyinyir, saya menginginkan ini komprehensif. Oke. Saya tahu tujuan presiden baik ya. Tapi kita ingin ini benar.
orang orang yang menjual itu akhirnya masuk kpk semua
Ketika ada wacana ini akan segera dilakukan. Tapi dijawabkan nanti, Mas. Kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Layar Demokrasi, saya langsung ke manusia.
Irwan, bagaimana Mas menjawab tadi yang Bang Andre katakan soal kemudian bahkan sampai ada kekhawatiran ini akan ada kedatangan Tiongkok dengan segala tenaga.
Kerjanya dan lain sebagainya, termasuk soal payung hukum dan persiapan dari pemerintah sendiri ketika mewacanakan ini akan segera pindah, bahkan sudah akan pindah.
Begitu kalau kata Pak Jokowi. Ya, jadi sebelum jawab sampai ke pertanyaan itu, izinkan saya minta waktu catatan atau data yang sama-sama kita perlu. Oke. Jadi Bung Karno, presiden pertama kita, itu sejak tahun 62 sudah menunjuk, membentuk tim atau katakanlah institusi yang mengevaluasi.
Mengevaluasi, menganalisa berkaitan dengan usulan dan masukan-masukan untuk pindah ibu kota tahun 62. Akhir cerita saya.

Undang-Undang penetapan kembali Jakarta sebagai ibu kota negara. Nah, jadi sebetulnya bukan hanya penetapan kembali, karena proklamasi itu kan berada di Jakarta, maka kalimat proklamasi paling bawah Jakarta 17 Agustus, nah, maka itu adalah menyatakan itu ibu.
Jakarta sebagai ibu kota negara. Oke, kalau kemudian dipindahkan? Nah, maka ini ada kalimat yang tadi katanya saya nggak nyinyir, saya nggak nyinyir. Kan nyinyir antara kritik sama itu kan tipis-tipis saja gitu. Kalau Bang Andre lebih nyinyir apa kritik sih? Ya ini karena dinamika politik ya, kita beda-beda dikit lah yang kan dulu sama sekarang. Jadi sekarang benar beliau bahwa itu pun tidak boleh diabaikan. Ini berkaitan dengan pertanyaan Anda soal regulasinya. Jadi ini sudah sekian puluh tahun tetap itu adalah undang-undang. Dia harus
Direvisi kalau memang mau pindah. Yang ingin saya katakan bukan soal revisi. Mungkin kalau revisi itu kan politik itu bisa saja. Nah, apa pun semua Bisa revisi. bisa direvisi. Tapi yang perlu bahwa kita pelajari pada saat 62 pun Bung Karno itu membentuk tim, membentuk institusi.
Institusi untuk mengkaji yang tepatnya bagaimana nih untuk ibu kota negara. Maka sekarang ya jangan cepat-cepat Pak Andre nyinyirnya. Jadi sekarang kan masih ada kajian dengan Bappenas dan sebagainya. Kita tunggu saja. Nah, tentu sama dengan pada waktu kajian tahun 62 dengan berbagai

termasuk juga misalnya pak jokowi
Diganti. Nggak ada undang-undang, nggak jalan tuh barang. Padahal nanti udah takutnya investasi udah setengah jalan. Maka kita bikin undang-undang dulu sebagai landasan untuk pindah ibu kota. Lalu turunannya ada peraturan pemerintah, peraturan.

itu mungkin tidak terjadi ketika ada wacana ini
Mendengarkan Pak Jokowi ngomong ini mau pindah mau Kalimantan, ya sudah yang didengerin itu ya langsung dikomentari kan.
Tapi ini kan pemimpin yang harusnya mungkin ini adalah sebuah pengertian petugas.
kita harus break terlebih dahulu
Diskusikan ada pro dan kontra. Berarti Mas itu juga sama dengan yang tadi saya komentari Pak Andri, bahwa ini tentu harus dibaca oleh seluruh perangkat-perangkat pemerintah, petugas-petugasnya untuk bekerja mempersiapkan segala.
Sesuatunya. Apa saja yang berkaitan dengan regulasi di
Kerennya itu pro kontra atau katakanlah surat terbuka. Itu menurut saya bagus-bagus saja untuk memperkaya kajiannya tadi, untuk lebih. Iya.
Kalau bicara program nasional tentu di situ ada Bappenas, tentu ada Kementerian Keuangan, tentu ada kementerian sektor-sektor.
Jadi kalau bicara soal utang, di sana pun juga sudah lembaga tersebut, institusi itu kan sudah bisa ngitung nih.
Kalau asalnya dari sana nggak bisa, dari sini kira-kira debt kita menjadi seperti apa, sudah ada yang hitung.
Saya tidak dalam kapasitas untuk berbantah dahulu, biarkan mereka menghitung dahulu.
Urut-urutannya ada kok, nggak usah khawatir.
Jadi nggak ada juga cita-cita apa namanya membuat susah itu kan nggak ada.
Memangnya ada sekarang pemimpin saya bercita-cita membuat susah anak saya, kan nggak mungkin.
Maka ini semua tentu kita dalam kondisi yang baik, kita berpikir yang positif.
Dengan tujuan-tujuan apakah itu kita juga memberikan semangat kepada seluruh pulau-pulau kita yang lain.
Supaya juga bergerak untuk membangun negeri ini.
Itu tinjauan nanti kita ikuti dan nggak usah khawatir.
Kami yakin bahwa itu semua diambil kebijakannya dalam kondisi yang benar-benar sudah.
Sudah prima lah ya, sudah paripurna bahwa benarlah langkah kebijakan tersebut, Pak Andri.
Oke, silakan Bang Andre.
Ya, seperti saya sampaikan tadi bahwa mungkin ini tujuan yang baik.
Tapi mungkin cara penyampaian ke publik tidak komprehensif.
Nah, ini yang harus diperbaiki ke depan nih pemerintah.
Di satu sisi Pak Jokowi sudah maju ke depan, tapi aparat di belakangnya tidak bisa mengejar beliau.
Jadi beliau terlihat Menara Gading sendirian bicara, tapi ke menteri-menteri belum bisa mensosialisasikan.
Ini yang harus dibuka di publik.
Pertama ya, oke, Pak Jokowi sudah memutuskan di Kalimantan.
Itu kan baru wacana presiden.
Belum diimplementasikan dalam dasar hukum.
Bentuk undang-undang menunjuk Kalimantan yang mana.
Kedua, itu yang saya sampaikan.
Jadi harus ada langkah-langkah yang sistematis.
Setelah ditetapkan Kalimantan harus bergerak semuanya begitu.
Meskipun begini, pekerjaan itu ada yang perlu pada kelas tertentu.
Ada yang perlu dibuka.
Di publik.
ada yang perlu dibuka di publik
ada yang tidak perlu dibuka
Ya lokasi tentu tidak mungkin dibuka di publik.
Karena kalau lokasi titiknya dibuka di publik, koordinatnya dibuka, otomatis para spekulan akan termasuk.
Termasuk aspek itu.
Jadi yang maksudnya dibuka itu adalah informasikan ke masyarakat.
Ini loh tahapan tahapan.
Misalnya 2020 pemerintah akan mempersiapkan aturan perundang-undangan.
Sehingga apa namanya dasar hukumnya selesai.

Lalu pendanaannya kira-kira seperti ini.
Misalnya, saya sudah dengar sih samar-samar.
Lalu 150 triliun katanya diprediksi dari penjualan aset negara.
Lalu sisanya akan ada pelibatan BUMN.
Misalnya bandara dan juga pelabuhan.
Bandara akan dibangun oleh Angkasa Pura.
Pelabuhan akan dibangun.
BUMN kita Pelindo.
Nanti swasta akan dilibatkan untuk bangun mal.
Bangun yang lain-lain.
Tapi ini kan baru samar-samar kita dengar.
Nah, ini yang harus disosialisasikan ke publik.
Sehingga publik tidak merasa khawatir.
Dan tadi yang poin keempat itu.
Jangan sampai ada pengalaman jelek Sri Lanka.
Jangan sampai kita terjebak.
Itu yang perlu kita ingat.
Jadi sekali lagi.
Kritik membangun untuk presiden.
Ini kritik membangun untuk pemerintah.
Supaya pemerintah benar benar mempersiapkan.
Karena setengah keberhasilan itu adalah persiapan yang matang.
Kita kembali ke pertanyaan dasar.
Kemudian ini banyak dipertanyakan juga oleh masyarakat.
Adalah soal kebutuhan ya.
Apakah Bang Andre
Nanti saya juga akan ke Mas Nusirwan.
Apakah Bang Andre melihat ada kebutuhan kita untuk pindah ibu kota?
Sebetulnya terakhir ini, Bang.
Makanya kajian yang komprehensif.
Itu yang akan memberikan kesimpulan konklusi.
Apakah saat sekarang pindah kita atau tidak?
Kan rakyat akan berteriak di bawah.
Bapak aja nunggak bayar BPJS.
Utang negara kita sudah begitu besar.
Di depan mata, Pak.
Bulan Agustus ini.
Bahkan industri semen.
Sekarang di kampung saya.
Dari 5 pabrik semen Padang.
Yang jalan itu satu atau dua pabrik.
Padahal proyek infrastruktur banyak katanya.
Ada yang salah.
Masalah begitu banyak.
Apakah kita memang.
Akan menyambut ibu kota baru.
Itu kita selesaikan.
Itu yang perlu dikajiannya ya.
Itu dalam kajian kita bahas secara bersama.
Jadi bukan dalam bentuk kenyinyiran.
Tapi kita menunggu kajian yang komprehensif.
Sehingga kita bisa bahas bersama sama.
Pemerintah bersama DPR.
Kita ambil keputusan yang terbaik bagi bangsa.
Mas Nusirwan silahkan tanggapi.
Pindah terbaik kita pindah.
sekarang itu sudah salah kebutuhan
Jadi yang kajian dan kemudian.
Dia mereka tentu melakukan.
Instansi antar lembaga.
Menjalankan tugas yang.
Sudah disampaikan oleh Presiden.
Tentu forum-forum tersebut.
Ya itu tadi.
Saya tadi dipotong sih ngomong.
Kan ada yang.
Yang bisa disampaikan.
Kita percayakan saja.
Saya tunggu dengan sabar, Pak.
Sambil Bapak juga menunggu.
Bapak akan masuk.
Kita perlu sabar ini.
Nggak usah cepat-cepat.
Kami tunggu kabar Pak Menteri.
Kita doakan lah.
Jadi ini.
Ini kajian ini semua sedang berlangsung.
Tentu semua aspek kita berharap.
Ahli-ahli kita sudah sangat.
Kalau soal mengolah program.
Urusan ibu kota negara.
Tidak terlalu sulit.
Apakah memang kita sudah betul-betul butuh?
Untuk pindah ibu kota.
Atau mengatasi masalah-masalah yang lain dulu?
Kalau Anda mengatakan.
Apakah ini butuh atau tidak.
Nanti dari kajian.
Itu nanti akan muncul.
Karena pertimbangan ini.
Berdasarkan pertimbangan macam macam macam.
Nah, ini yang saya perlu tadi.
Republik Indonesia.
Sudah membentuk tim.
Beliau menetapkan kembali Jakarta.
Sudah tidak usah.
Diperbincangkan lagi.
Ibu kota negara.
Dan itu dengan menggunakan.
tiga puluh satu agustus tahun enam puluh empat
Itu pun melalui.
Yang diminta oleh.
Pak Andre ini tadi.
Ini dilewati dulu nih.
Tapi kalau Anda.
Sebagai partai pengusung Pak Jokowi.
Kebutuhan itu ada.
Untuk pindah negara?
Sambil kita menunggu.
Selesaikan dahulu.
Saya akan menjawab.
Kita harus nunggu ini, Bang.
Seperti apa kajiannya?
Kita tunggu dokumen resmi.
Dikirim pemerintah ke DPR.
Nanti kita bahas bersama-sama.
Sudah siap membahas ya.
Terima kasih banyak Bang Andre.
masuk sini keluar
Kita akan lihat.
Ini ke depan.
Sudah betul-betul matang.
Dan juga siap.
Dan yang jelas.
Tentu perlu banyak hal-hal.
Yang perlu dipersiapkan.
untuk pindah ke ibu kota
terima kasih banyak
Di layar demokrasi.
Atas hasil seleksi Capim KPK.
Apa bentuk intervensinya?
Kami akan segera kembali.